Terbongkarnya keberadaan sel mewah di Lapas Sukamiskin Bandung ini menambah panjang daftar bisnis jual beli kebebasan dan juga kemewahan di Hotel Prodeo.
Sukamiskin menjadi contoh, tembok penjara tidak selalu membatasi sepak terjang para terhukum.
Justru ini sebaliknya, sebagian narapidana membeli kebebasan dan kemewahan di dalam penjara.
Dan berikut saya ajak Anda untuk melihat beberapa kasus atau rentetan yang membuktikan sudah bukan rumor lagi begitu, bisnis jual beli kebebasan di dalam lapas bukanlah hal yang baru.
Data ini dikompilasi oleh cnnindonesia.com. Kita buka, ini dia para pelanggan bisnis hotel Prodeo.
Yang pertama, cukup besar namanya terdengar, siapa yang tidak tahu Artalyta Suryani.
Ini 10 Januari 2010 waktu itu ketahuannya atau ketika disidak begitu di rutan kelas 2A Pondok Bambu.
Dan ini ketika KPK melakukan inspeksi mendadak di rutan.
Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Satgas, maksud kami Satgas ini mendapati terpidana penyuapan jaksa dalam kasus BLBI.
Dan Artalyta ini memiliki berbagai fasilitas bahkan yang tidak biasa, sangat mewah. Di dalam kamar hanya berukuran 3 kali 6 meter.
Artalyta ini memiliki ada kamar mandi pribadi, kemudian ada TV flat dan juga AC yang seharusnya tidak ada karena satu orang satu ya.
Kemudian Ain, nama panggilan Artalita ini.
Biasanya kalau di lapas-lapas lain tidurnya alasnya kasur tipis atau tikar, ini adalah spring bed di sana.
Bahkan ada alat kebugaran juga, tapi waktu ketika ketahuan tidak ada sanksinya untuk Artalyta mengenai lapas mewah atau sel mewah yang ia miliki.
Jadi tidak ada kelanjutannya dan selanjutnya adalah Freddy Budiman yang juga cukup besar namanya gembong narkoba ini.
Freddy Budiman juga ketahuan menikmati kemewahan dan kebebasan di Hotel Prodeo dengan fasilitas bintang 5.
Dan fasilitas yang ia gunakan ini adalah yang paling teringat begitu di benak masyarakat adalah bilik asmara.
Jadi hal ini diketahui oleh pengakuan beberapa mantan kekasihnya yang pernah mengunjungi bilik asmara tersebut.
Dan yang lebih gong lagi begitu, Freddy bahkan bisa mengendalikan peredaran narkoba.
Bahkan salah satunya adalah penyelundupan 1.400.000 pil ekstasi dari Tiongkok.
Kemudian ada 400 ribu ekstasi dari Belanda.
Bahan baku pembuatnya bahkan sabu-sabu didapatkan dengan mudah.
Jadi Freddy ini menyuap sipir penjara.
Ini kasusnya adalah korupsi dana PBB serta bea perolehan hak atas tanah bangunan anggaran tahun
Yang ketika itu disidak.
Mei 2013, lagi-lagi di Lapas Sukamiskin.
Ini terungkap bahwa terpidana korupsi dana pajak bumi dan bangunan serta bea perolehan hak atas tanah bangunan ini.
Menemukan atau ditemukannya ada sejumlah fasilitas mewah di dalam selnya.
Ada alat masak.
Ini kalau laki-laki hampir ditemukan ada jasa alat pijat atau jasa pijat di dalamnya ya.
Namanya juga cukup menghebohkan.
Jagat lini masa media sosial.
Banyak sekali meme-nya.
Ini menjalani 30 tahun hukuman penjara di Lapas Sukamiskin.
Nampaknya tidak ada pengaruhnya lah terhadap kebebasan dari Gayus Tambunan.
Kita pernah lihat foto-fotonya.
Nah, ini waktu itu tanggal 9 September 2015.
Foto tersebut sedang makan di sebuah restoran mewah.
Masih ingat sekali.
dan sebelumnya dua ribu sepuluh
Ada juga sebuah foto memperlihatkan.
Orang yang diduga mirip Gayus lagi nonton pertandingan tenis di Bali.
Jadi sudah berulang kali ketahuan.
Ditemukan waktu itu.
Tidak ada di selnya.
Jadi diketahui sedang pulang ke rumah.
Dan lagi jalan-jalan bebas.
Adalah Adrian Waworuntu.
Ini terpidana kasus pembobolan bank.
Juga kedapatan menikmati sejumlah fasilitas di penjara yang tidak layak.
Atau dalam sidak di lapas.
Ini ditemukan berbagai alat elektronik.
Yang harusnya tidak ada barang elektronik.
Sesuai dengan Ibu Sri Pugu Utami begitu ya menyebutkan.
Mendekam di Lapas Cipinang.
Setelah dinyatakan pengadilan.
Terlibat dalam pembunuhan hakim.
Safiuddin Kartasasmita.
Tommy kemudian dipindahkan.
Ke Lapas Nusa Kambangan.
Dan sel Tommy ini dilengkapi dengan ruang tamu.
Kemudian ada kamar mandi pribadi.
Ini kemudian Lapas Sukamiskin.
Menjadi perbincangan hangat di lini masa.
Karena tidak sekali dua kali begitu.
Ada penggunaan yang tidak layak di sana.
Kita langsung saja nih.
Sudah ada di studio 2 CNN Indonesia.
Ngobrol-ngobrol dengan yang suka berkunjung.
Meliput apa pun yang terjadi di lapas-lapas di Indonesia.
Khususnya ada Nesya Megawati di sini.
Koresponden CNN Indonesia.
Pernah mengangkat cerita soal lapas.
Kemarin sempat dapat waktu.
5 menit atau 10 menit.
Masuk ke dalam Lapas Sukamiskin.
Anda melihat perbedaan.
Dari yang lapas-lapas pernah Anda liput.
Dan juga Sukamiskin apa?
Sebenarnya kalau misalnya perbedaannya jelas.
Kalau misalnya ini kan konsep dari Sukamiskin itu kan.
Itu waktu itu memang.
Peruntukannya untuk tahanan politik.
Yang melanggar Bung Karno.
Dan memang konsepnya itu satu sel.
Tentu berbeda dengan lapas-lapas lainnya.
Kalau misalnya ada di Kebonwaru, lu.
Banjarmasin, Jambi dan segala macamnya itu.
Satu tempat untuk bisa lebih di atas 5 orang.
Bahkan bisa melebihi kapasitas.
Nah, kalau di Sukamiskin.
Memang waktunya terbatas sekali.
Ditjenpas punya alasan yang kuat.
Kenapa akhirnya kami juga ketika ke sana.
Hanya diberikan beberapa waktu yang.
Leluasa ketika kami
Ataupun lapas lainnya.
Yang jelas dilihat situ.
Kalau misalnya kita lihat film-film di luar negeri.
Tapi memang ada peninggalan Belanda.
Kumuh dalam artian gelap ya.
Karena malam waktu itu saya ke sana.
Tetapi memang jadi pertanyaan besar.
Saya tidak melihat.
Lalu kemudian ada saung-saung.
Nah, ketika kemarin sih.
Saya tidak melihat saung itu.
Oh, sudah tidak ada.
Ini nggak tahu.
Kapan itu pembongkaran pembersihannya?
Apakah pasca ditangkapnya
Kepala Lapas Sukamiskin.
Lalu kemudian ada pembersihan.
Itu yang kita menjadi pertanyaan.
Kalau saya main ada beberapa kamar.
Salah satunya adalah.
Kayak kamar kosan.
Dalam kamar itu.
Kemudian ada kamar mandi.
Yang berdinding keramik.
nah itu yang menjadi perbeda
itu yang paling konkret sih sebenarnya
Kalau tadi Nesya bilang.
Kayak penjara-penjara yang ada di film.
Ini pintunya benar-benar tertutup.
Orang yang lewat ke situ.
Nggak akan kelihatan.
Dalamnya seperti apa.
Jadi kalau misalnya
Tempat lapas-lapas lainnya.
Kita bisa melihat di dalam.
Tapi kalau misalnya.
Yang di Sukamiskin dia kamar.
Lalu kemudian ada apa namanya?
Tapi memang di dalam itu.
Tapi menurut saya.
Kalau kipas angin itu hal yang wajar.
Sebenarnya, karena memang.
Kalau tidak ada itu.
Juga tidak bisa.
Ada saluran udara.
Menurut saya kayak.
Barang-barang seperti misalnya.
Kipas angin kemudian.
Hal yang sebenarnya.
Ada AC atau tidak.
Karena memang waktunya terbatas.
Saya tidak menemukan itu.
Ataupun dari fasilitas yang kemudian di.
Ditemukan oleh KPK.
Temuan besar dari.
Itu tanpa kamera.
Masuk ke dalam situ.
Bukan kamera besar sih.
Kamera yang memang.
Yang memang dikasih waktu.
Untuk bisa menggambarkan.
Di dalam situ.
Waktunya memang tidak begitu banyak.
Apa memang hanya di
Pintunya seperti itu.
Susunannya seperti itu.
Atau ada lapas lainnya?
kalau misalnya kita melihat
Dari ini kan.
Lapas-lapas yang ada di seluruh Indonesia.
Rata-rata adalah peninggalan.
Nah, untuk membongkar sebuah lapas.
Pasti juga butuh pertimbangan.
Bagaimana kalau misalnya ingin.
Dirobohkan lalu kemudian.
Napi-napi ini dipindahkan.
Nah, memang konsep dari
Sukamiskin sendiri memang.
Nah, ya satu orang satu sel.
Memang kalau perbedaannya.
Ketika misalnya ke Banjarmasin.
Lalu ke Jambi.
Dan yang pernah kami kunjungi.
Itu mayoritas memang kami melihat.
Meliput di tempat-tempat lapas.
Untuk narapidana narkoba.
Di lapas lain pun.
Memang menjadi pertanyaan besar.
Kita juga belum.
Belum memperoleh akses.
Apakah di lapas-lapas seperti Banjarmasin,
Di Jambi yang juga over capacity.
Memang sejauh ini.
Kita lagi mencoba untuk.
Di tempat lapas yang over capacity.
Apakah mereka juga mendapat kemewahan?
Yang berbeda dengan yang lain.
tapi kalau misalnya kita lihat
kalau misalnya sekali lagi
Dari napi sendiri.
Mereka mendapatkan seperti.
Fasilitas yang sebenarnya.
Sebenarnya itu kebutuhan.
tetapi memang yang paling penting adalah
Sebenarnya fasilitas-fasilitas seperti misalnya.
Itu sebenarnya kebutuhan.
Mereka punya hak.
Tapi yang menjadi pertanyaan besar.
Apakah mereka mendapatkan ini?
Atau memang ini adalah fasilitas yang diberikan oleh
Nah, itu dia.
Dan juga penjagaan.
Nesya melihatnya seperti apa?
Tidak mungkin dong.
Mereka tidak tahu.
Ada sel mewah di dalam situ.
Dan tidak mungkin.
Barang-barang itu masuk.
Dari mereka begitu?
Nah, kalau misalnya kita melihat
Dulu juga ada investigasi.
Dari majalah Tempo.
Juga diinvestigasi.
Dari beberapa yang.
Mengenai bagaimana keadaan Sukamiskin.
Apa yang digambarkan.
apa yang digambarkan
Atau apa yang disampaikan oleh
Wakil Ketua KPK.
Bahwa ada fasilitas mewah.
siapa siapa tidak mengetahui
Nah, ini yang sebenarnya.
Juga menjadi kritikan.
Dirjen Pemasyarakatan.
Seharusnya ini menjadi sebuah.
Oh, ini ada ini.
Kalau misalnya mau jenguk.
Apa segala macam.
Itu kan sebenarnya.
Apa yang disampaikan.
Kita belum pada tahap.
Kalau memang itu bisa dibuktikan.
Ya pasti juga.
kementerian hukum dan ham
Juga mengatakan bahwa.
Kalau memang ada bukti yang kuat.
Tapi sejauh ini kan.
Dan kemudian dibuktikan.
Ini memang sebenarnya.
Juga mereka sedang melakukan revitalisasi untuk.
Kalau Gayus Tambunan
Ini OTT pertama kali.
Dan ini memang.
Kalau kemarin saya berbincang dengan Dirjen Pas.
Ibu Sri Puguh Utami.
Sudah mencoba untuk.
menjadi sebuah tamparan besar
Kemarin ketika OTT ini terjadi,
Ada dua napi.
Yang tidak berada.
Di dalam selnya.
Lagi berobat begitu.
Sistem pemberian izin.
Kemarin juga.
Yang ketika pada saat.
Di dalam lapas.
Anda sedang melihat foto tersebut.
Di salah satu rumah sakit.
Dan memang keadaannya parah.
Nah, pemberian izin itu.
Saya dan teman-teman meliput.
Memang ada satu narapidana.
Waktu itu luka parah.
Rujukan dari rumah sakit tersebut.
Karena kan harus.
Harus ada penjagaan dari
Yang harus juga.
Di kita pikir adalah si.
Melibatkan banyak pihak.
Untuk keluar lapas.
Terutama untuk berobat.
Mereka melibatkan kepolisian.
Dan pihak-pihak lain.
Untuk paling tidak.
Orang ini tidak.
Mereka tidak bersenjata.
Yang dilakukan adalah.
Tidak ada senjata.
Artinya memang harus melibatkan.
Untuk bisa memberikan izin.
Ataupun klinik-klinik dalam lapas.
Kalau untuk flu.
Mungkin bisa. Tapi untuk sakit parah.
Ya harus sampai diinfus kan.
Lapas juga tidak memiliki.
Fasilitas yang seperti ini.
Tapi berobat kan.
Jadi alasan klasik.
Dalam opini saya begitu.
Sepertinya banyak sekali.
Yang alasannya berobat.
Apakah itu tidak jadi pertimbangan?
Klinik yang jauh lebih baik.
Yang jauh lebih bisa menampung.
Mungkin bisa saja.
Kalau memang ada kerjasama.
Rumah sakit setempat.
Untuk bagaimana mengatasi.
Situasi yang urgent.
Ya kalau luka biasa.
Mungkin bisa ditangani oleh.
Tetapi memang juga bagaimana.
Sumber daya manusia.
Yang berada di situ.
Dengan pihak-pihak rumah sakit.
Yang berada di sekitar.
Yang lebih memadai.
Seperti itu sih.
Ya mungkin ini bisa menjadi evaluasi juga.
Dirjenpas untuk
Tapi ini udah bukan barang lama.
Sudah bukan cerita lama.
Publik sudah banyak tahu.
Kalau menurut Nesya sendiri.
Setiap ada rotasi kepemimpinan.
Apakah memang ada perubahan yang signifikan?
Khususnya di Lapas Sukamiskin.
Sel mewah ini?
Kemudian saya begini.
sebenarnya kalau misalnya
Saya bicara dengan para sipir.
Ketika mereka harus menjadi.
Seorang kepala.
Adalah orang-orang yang
High risk dalam artian.
Mungkin tidak kabur.
Berbeda dengan Nusa Kambangan.
Mungkin tidak kabur.
Tetapi punya kekuatan yang
Yang tidak bisa dikendalikan.
Kepala lapas ini.
Tapi ketika berada di situ.
Godaannya begitu besar.
Lalu kemudian juga.
Mau ikut arus atau enggak?
Tekanan-tekanan yang akhirnya.
Membuat akhirnya tergoda.
Dan akhirnya bisa dibuktikan oleh.
Ada beberapa lapas.
Kalau saya berbincang.
Dan juga tantangan.
Apakah mereka bisa
Dan bisa melawan arus.
Yang ada di dalam.
Sama seperti harusnya.
Juga pasti ada.
Kalau dari pantauan.
Mungkin akan terrealisasi?
saya enggak tahu
Benar-benar akan terrealisasi.
Dari pihak Ditjenpas.
Apakah memang ini.
Bahwa seorang koruptor.
Harus masuk ke dalam.
Ketika pada saat.
Menjadi Wakil Menteri Hukum dan
Menteri Hukum dan HAM.
Beberapa napi koruptor.
Misalnya yang saat ini juga.
Saat ini ada satu.
7 atau 8 lapas gitu.
Dua itu sudah dijadikan.
Lapas Batu dan Lapas.
Pacu putih untuk terorisme.
Batu dan juga.